Satu satwa liar dilindungi jenis orangutan Kalimantan, subspesies Wurmbii, Pongo pygmaeus.
Wurmbii akan dilakukan translokasi atau pengembalian dari Balai Besar Konservasi
Sumber Daya Alam Jawa Timur ke Balai KSDA Kalimantan Tengah pada 22 September 2022.
Sebelumnya, anak orangutan yang diberi nama Logos ini telah dirawat di kandang transit Balai Besar.
KSDA Jatim selama sekitar 1 bulan, dilakukan pemeriksaan kesehatan dan tes DNA.
Selanjutnya, anak orang utan direhabilitasi di Balai KSDA Kalimantan Tengah untuk kemudian dilepas.
Liarkan. Pengembalian satwa liar ke habitatnya merupakan langkah dan upaya pelestarian satwa.
Liar. Selain itu, juga memberikan edukasi kepada masyarakat bahwa peran satwa liar dalam ekosistem.
Adalah petani sejati. Jadi tanpa orangutan itu maka penyebaran biji di hutan akan terkendala.
Karena satu orangutan bisa menyebarkan 50 hektar.
Kegiatan perdagangan ilegal dan penyelundupan satwa liar dilindungi melanggar undang-undang dan dapat
Dijatuhi sanksi pidana. Sejauh ini pihak kepolisian telah menetapkan satu tersangka bernama
Yang memesan anak orang utan dari seseorang berinisial A di Kalimantan Selatan.
Tersangka diketahui menyelundupkan anak orangutan berusia sekitar 1 tahun ini di Pelabuhan Tanjung.
Perak Surabaya dan akan menjualnya.
Saat ini dilaksanakan sidang tahap pertama ya, sidang tahap pertama. Nah, kita menunggu keputusannya karena dari pasal yang
Dipersangkakan dari pasal 40 ayat 2 junto pasal 21 ayat 2 huruf A Undang-Undang Nomor 5 Tahun 90.
Yaitu tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya.
Junto Permen LHK nomor P106 Menteri LHK Setjen Kum tahun 2018 tentang perubahan kedua.
Jadi ini ancaman hukumannya yaitu 5 tahun ke atas.
Berdasarkan data dari Jaringan Satwa Indonesia, sejak Januari hingga September 2022,
Pihaknya telah mengungkap 16 kali perdagangan satwa liar.
Di antaranya ditemukan di Jawa Timur yang merupakan tempat transit dari perdagangan. Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto,